Dapur Haji Embarkasi Jakarta Bekasi Provinsi Jawa Barat setiap hari menyiapkan ribuan paket.
Makanan bagi para jemaah calon haji. Pada musim haji tahun ini, petugas memprioritaskan makanan.
Yang mudah dicerna bagi para jemaah lansia. Beberapa makanan ringan yang disajikan seperti
Bubur kacang hijau dan bubur ketan hitam. Sementara makanan berat di antaranya sayur.
Mayur dan lauk pauk yang rendah lemak, yang mudah dicerna seperti telur dan ayam.
Aji Bekasi juga menyediakan meja untuk tempat makan lansia. Kita sesuaikan dengan.
Makanan yang mungkin bisa ya agak lunak, jadi bisa lansia itu mudah untuk mencernanya.
Menurut petugas ahli gizi dapur haji, makanan yang disajikan untuk para jemaah merupakan makanan.
Yang tidak merangsang penyakit, seperti memicu hipertensi dan penyakit lambung. Makanannya itu.
Tidak merangsang dari segi rasanya, yaitu tidak terlalu pedas, tidak terlalu asin, atau tidak terlalu manis. Jadi seimbang rasanya.
Petugas dapur haji juga menerima pemesanan makanan bagi calon haji lansia yang
Tidak dapat mengkonsumsi makanan yang.
Disediakan panitia penyelenggara ibadah haji Embarkasi Jakarta Bekasi. Bagi calon
Haji yang hendak memesan makanan tertentu dengan alasan kesehatan dapat mendatangi
Petugas dapur haji. Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.